Kasus pemukulan seorang wanita yang sedang sholat di Masjid Samarinda, Kalimantan Timur.
Beredar luas di masyarakat juga di media sosial.
Nah, ternyata pelaku pemukulan sekarang sudah tertangkap.
Nah, pelaku mengaku motifnya melakukan hal nekat tersebut lantaran ingin mengambil uang korban.
Inilah rekaman CCTV seorang yang nekat memukul seorang wanita.
Saat tengah menjalankan ibadah sholat di Masjid Al-Istiqomah.
Jalan Pangeran Antasari Samarinda pada Jumat 28 Desember 2018 lalu.
Terlihat pelaku memukul korban menggunakan balok dengan keras dari belakang.
Korban yang terjatuh sempat ingin mengejar pelaku, namun ia kehilangan keseimbangan.
Kabar pemukulan ini pun sempat beredar luas di masyarakat hingga viral di media sosial.
Setelah 5 hari buron, polisi akhirnya berhasil menangkap pelaku pemukulan.
Pelaku ditangkap di rumah adiknya di Kabupaten Kutai Kartanegara.
Pelaku mengaku dirinya nekat memukul korban lantaran ingin mengambil uang milik korban.
Namun, belum sempat mengambil uang dari dalam tas korban, pelaku malah panik dan langsung melarikan diri. Tersangka ini murni tindak pidana ya, tindak pidana murni, yaitu tidak ada kaitannya dengan.
Pelaku yang merupakan mantan pekerja tambang batubara ini diketahui sudah 3 hari di masjid tempat dirinya memukul korban.
Pelaku mengaku ikut membantu membersihkan masjid karena tidak ada pekerjaan.